Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Fadil Imran menegaskan tidak melarang kegiatan sahur on the
Road. Meski begitu, Fadil mengimbau para remaja lebih baik berkegiatan di masjid ketimbang
Melakukan sahur on the road dengan konvoi kendaraan karena berpotensi menimbulkan
Gangguan Kamtibmas. Pada Minggu dini hari, 8 orang ditangkap di Tangerang Selatan saat akan
Sahur on the road karena membawa sarung berisi batu dan senjata tajam. Yang saya larang adalah
Merusak kemuliaan bulan suci Ramadan. Dengan cara apa? Balap liar, membunyikan mercon. Yang
Ujung-ujungnya tawuran. Polda Metro Jaya juga memberlakukan filterisasi di 13 kawasan di
Jakarta mulai 3 April hingga 2 Mei.
Mendatang. 13 titik tersebut di antaranya kawasan Sudirman Thamrin, SCBD, hingga Kemayoran.
Filterisasi dilaksanakan setiap hari selama bulan Ramadan mulai pukul 12 dini hari hingga pukul
Pagi. Jika ditemukan konvoi kendaraan yang terindikasi akan melakukan sahur on the road.
Atau balap liar, maka kendaraan akan diputar balik atau bahkan ditilang. Lebih dari
Personil gabungan Polda Metro Jaya dikerahkan untuk melakukan operasi.
Filterisasi selama bulan Ramadan. Tim Liputan CNN Indonesia.